Badan Penyelenggara Jaminan Sosial atau BPJS Ketenagakerjaan.
Melakukan penandatanganan Memorandum of Understanding (MOU).
Bersama Badan Koordinasi Penanaman Modal di Nusa Dua Bali.
Dengan nota kesepahaman ini diharapkan ada sinergitas harmonisasi.
Antara pemilik modal dan juga pelaku usaha.
Dalam hal jaminan kesehatan dan hari tua bagi para pekerja.
Dalam pertemuan ini dihadiri Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo.
Yang juga memberikan sambutan mengenai jaminan bagi para pekerja.
Direktur Utama BPJS Ketenagakerjaan Agus Susanto menyebut.
Implementasi layanan BPJS Ketenagakerjaan akan terus didorong.
Guna mendukung kemudahan investasi.
Yakni dengan segera dikeluarkannya pelayanan terpadu satu pintu.
Ataupun PTSP Pusat.
Tujuannya adalah untuk memudahkan proses dan menciptakan.
Kesejahteraan terhadap para pekerja.
Kami berharap bahwa dengan kerjasama ini.
Akan tercipta suatu sinergi.
Karena ini adalah program negara.

Dan wajib diikuti oleh seluruh pekerja.
Dan juga memberi kerja di Indonesia.
Yang tentunya akan menciptakan suatu kesejahteraan.
Dan dapat mengantisipasi kemungkinan terjadinya kemiskinan.